Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom Business.
Pasca serangan bom bunuh diri di Mapolrestabes Medan,
Aktivitas ekonomi masyarakat di sekitar lokasi masih berlangsung normal.
Informasi selengkapnya sesaat lagi akan kami hadirkan.
Informasi selengkapnya sudah kami dapatkan, ledakan yang diduga bom bunuh diri yang sempat menggemparkan.
Pagi tadi tidak membuat aktivitas pelaku usaha terhenti.
Beberapa jam pasca kejadian, kegiatan penjual makanan di sekitar Mapolrestabes Sumatera Utara masih terpantau normal.
Meski mengaku khawatir, penjual makanan sekitar mengaku tidak takut dan tetap berjualan seperti biasanya.
Kejadian ini, Bang? Ya takut lah Pak, pastinya khawatir. Pak, aku di situ, Pak. Terus Bang?
Nggak apa-apa, orang nggak bersalah. Tapi itu kan teroris, Kak.
Kan itu teroris mungkin.
Kita berjualan.
Tetap berjualan tanpa rasa takut.